Dan berita pilihan terakhir, Saudara, tradisi sadran sambut puasa.
Beragam tradisi dilakukan masyarakat untuk menyambut bulan puasa.
Di Klaten, Jawa Tengah, ratusan warga berebut uang logam atau koin pada acara tradisi sadranan.
Dari anak-anak hingga orang dewasa, semua tumpah ruah berebut uang logam di dalam kolam berlumpur.
Sekujur tubuh penuh lumpur tak jadi masalah.
Karena ini adalah bagian tradisi sadranan udeg-udeg yang digelar secara turun-temurun oleh warga desa Kalitengah, Klaten untuk menyambut bulan Ramadan.
Tradisi Sadranan Udeg-Udeg diawali dengan doa bersama untuk keselamatan warga dan mendoakan leluhur.
Usai berdoa, rebutan uang logam pun dimulai.
Pasti ada, setiap sebelum puasa pas sadranan.
Kalau kemarin tuh dapat 100.
Tujuan acara ini adalah sebagai ajang silaturahmi.
Sedangkan udeg-udeg yang merupakan koin menjadi wujud sedekah dan berbagi antara warga yang mampu dengan warga lainnya.
Nikolus Irawan, Kompas TV Klaten, Jawa Tengah.